Sejumlah menteri dan tokoh partai politik dipanggil Presiden Joko Widodo ke Istana Negara.
Sepanjang Selasa 14 Juni 2022 kemarin.
Di tengah kabar rencana reshuffle kabinet yang berhembus kencang.
Berikut kami rangkum beberapa nama yang dipanggil Presiden kemarin di antaranya.
Kita lihat yang pertama ada Menteri Perdagangan RI Muhammad Lutfi.
Lutfi saat ini menjabat sebagai Menteri Perdagangan.
Sekitar sudah 1,5 tahun terakhir atau 1,5 tahun sudah menjabat ya.
Ia baru masuk ke Kabinet Indonesia Maju pada 22 Desember 2020.
Menggantikan Agus Suparmanto.
Ada nama juga yang terlihat kemarin di istana.
Menteri Agraria dan Tata Ruang Badan Pertahanan atau Pertanahan Nasional Sofyan Djalil.
Ketika pemerintahan Jokowi pertama dibentuk 27 Oktober 2000.
Sofian dipercaya menjadi menteri.
Koordinator Bidang Perekonomian.
Setelah berselang, Sofian digeser menjadi Menteri Perencanaan Pembangunan Nasional atau PPN.
Dan kemudian 27 Juli 2016 Sofian digeser lagi ke kursi Menteri ATR BPN.
Dan di pemerintahan Jokowi yang sekarang atau yang kedua ini.
Sofian dipercaya kembali menduduki jabatan yang sama.
Kemarin juga terlihat Menteri Pertahanan.
Prabowo Subianto merupakan Ketua Umum Partai Gerindra.
Menjabat sebagai Menteri Pertahanan RI.
Sedari awal pemerintahan Jokowi Maruf, Indonesia Maju yang sudah dibentuk sebelumnya.
Masuknya ketua umum partai ini membuat publik terkejut.
Sebab ia merupakan saingan atau dari pesaing Jokowi pada Pilpres 2000.
Kemudian mantan Panglima TNI Marsikal Purnawirawan Hadi Cahyanto.
Marsikal Purnawirawan Hadi Cahyanto.
Merupakan mantan Panglima TNI di era Presiden Jokowi.
Ia menjabat sebagai pimpinan tertinggi Korps Militer selama Desember 2017 hingga November 2018.
Hadi turun dari jabatannya karena masuki masa pensiun.
Pasca purna tugas, Hadi digantikan oleh Jenderal Andika Perkasa.
Juga terlihat kemarin selanjutnya Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan.
Kita tahu bahwa Partai
Ini juga sudah bergabung tahun lalu.
Yang merupakan pendiri dari partai ini pada Maret 2000.
Zulhas sempat duduk sebagai Menteri Kehutanan selama 2000.
Di Kabinet Indonesia Bersatu Jilid 2 pimpinan Presiden Susilo Bambang Yudhoyono.
Nama Zulhas ini potensial masuk ke jajaran Menteri Kabinet Indonesia Maju kali ini.
Sebab sejak menyatakan bergabung dengan Koalisi Indonesia Maju pada Agustus 2024.
PAN belum juga mendapatkan kursi menteri hingga kini.